Kalau belanjaannya nggak diganti, saya nggak boleh mudik Lebaran, Mas, sama majikan saya.
Ya ampun, sebegitunya ya, Mbak.
Yaudah, gue telepon Tisna dulu, biar mbaknya juga nggak nyari-nyari.
Maaf, Mbak, salah.
Nggak jualan es dawet lagi?
Aku selama bulan puasa emang gak jualan, cuy.
Ceritanya hormatin yang puasa nih ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, cuy.
Kamu jangan nyabar-nyabarin aku, cuy.
Tapi kalau setiap orang nyabar-nyabarin aku jadi nggak sabar, cuy.
Aku mulai nggak sabar loh ini cuy.
Ngapain lo di sini?
Saya tadi lihat Seneng Rika dibonceng sama cowok.
Elah gitu aja cemburu.
Lo boncengin aja lagi cowoknya.
Gue mau ibadah siang dulu.
Kamu dari mana aja sih?
Telepon kamu juga nggak aktif.
Gua nganterin penumpang.
Kok lama sekali atuh?
Tahu tuh gue suruh tungguin.
Katanya yang mau dijemput belum datang.
Kamu lupa ya sama barang penumpang pur yang jatuh tadi pagi yang saya titipin sama kamu?
Gue lupa, Tis. Demi Allah lupa.
Kagak tahu, tadi gua gantung di sini.
Mbak yang punyanya nyariin.
Majikannya marah kalau barangnya nggak ketemu.
Kalau kita ganti berapa ya?
Mungkin sekitar 200 ribu.
Tis, kita patungan yuk.
Gue tadi udah dapat 75 ribu.
Kamu sih enak, Jak.
Saya baru dapat 40 ribu.
Ah, saya baru ingat.
Si Pur juga harusnya ikut gantiin.
kan dia yang jatuhin

Sebentar lagi juga nyampe.
Ini baru sampai belokan.
Pak.
Baik, Mbak.
Ngapain berhenti? Kan nyari Pur.
Itu dia, Jak. Kita mau nyari ke mana?
Ya ke pangkalan lah.
Kalau nggak ada?
Udah pasti ada orang tongkrongan di sono doang.
Anterin saya ke rumah temen kamu.
Ojak apa Tisna?
Kalau ojak jam segini biasanya dia udah ada di rumah.
Tapi kalau Tisna saya nggak tahu.
Yaudah deh, ojak dulu.
Kan dia yang jatuhin belanjaan saya.
Jadi dia yang harus tanggung jawab.
Tuh kan, purnya juga nggak ada di sini.
Biasanya kan ada.
Kamu sih nggak percaya sama saya.
Saya kan udah bilang purnya nggak ada di sini.
Kalau nggak ada, nah.
Ya kan yang penting ada kata-kata nggak adanya.
Ini semua salah lu.
Kenapa sih lu titipin ke gua?
Kok kamu jadi nyalahin saya?
Berarti kamu lebih salah.
Sesalah-salahnya gua masih salahan lu.
Kamu, lu, Pur.
Saya bukan ngasih tahu ada Pur.
Tapi Pur juga salah.
Jak, mau ke mana?
Mau nyari orang yang bersalah satu lagi.
Biar jadi berjamaah ya.
Kalau belanjaannya nggak diganti, saya nggak boleh mudik Lebaran, Mas, sama majikan saya.
Sebegitunya ya, Mbak.
Yaudah, gue telepon Tisna dulu.
Biar mbaknya juga nggak nyari-nyari.
Saya mencet nomor yang bekas nelpon Mbak tadi.
Lu liat Pur kagak?
Lihat, tapi si John mau.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
aduh dingin tak tak tak
Tapi karetnya dua.
Aduh, sangkain gue lele kali tarik kumisnya.
Keren-keren ditarik kumis gue kayak gini.
Pattimura juga nih.
Tumben laki lo jam segini belum pulang.
Gak tahu, Mak.
Biasanya jam segini udah siap siap buka.
Sini pinjem hpnya, Mak.
Tati mau nelfon Bang Ojak.
Lah, telepon lu kenapa?
Pulsanya tinggal 1.000.
Takut nggak cukup.
Teleponnya nggak aktif.
Kali aja laki lo buka di jalan.
Gak mungkin, Mak.
Masa Bang Ojak udah belanja mahal-mahal bukanya di jalan?
Ya udah deh, sono liat TV gih.
Kali aja udah ajan maghrib.
Kan dari musola kedengeran, Mak.
Yang aja di musola itu dengarnya dari TV.
Belum lagi kalau mau ajinya aus.
Pastinya dia buka puasa dulu.
Udah mau maghrib.
Buka puasa tempat gue dulu yuk.
Kalau saya sih hayu hayu aja, Jak.
Alhamdulillah sampai saat ini.
Saya belum batal puasa.
Walaupun cobaan berat datang hari ini.
Itu tadi saya lihat Neng Rika dibonceng cowok lain.
Itu mah bukan cobaan.
Ngabuburit itu paling asik main catur sendiri.
Udah pasti menang.
Bang Patar bikin aku kaget aja deh.
Asal yang kalah traktir aku takjil ya buat buka.
Di warung Mumun ya.
Kenapa mesti di warung Pomumun sih?
Kan yang lebih enak banyak.
Memang yang enak itu banyak.
Tapi yang bisa utang cuma di Mumun.
Ada Kang Tisna.
Kirain abang buka di luar.
Kagak, mau ngapain buka di luar?
Di rumah ada makanan gratis.
Sekalian siapin buat dia.
Udah ada kok.
Kalau cuma buat makanan masuk ke mulut mah.
Untuk ngebatalin ada.
Kalau dia mah kasih laler aja buat ngebatalin.